Kita awali berita dari Mojokerto.
Sebuah bus syarat muatan.
Senin siang menabrak angkutan kota.
Di Jalan Raya Ngoro, Mojokerto.
Akibatnya 13 penumpang terluka.
Sementara sopir bus tewas di tempat.
Kecelakaan diduga akibat sopir bus.
Ruangan UGD Rumah Sakit Dharma Husada.
Ngoro, Kabupaten Mojokerto ini.
Berubah menjadi ramai penuh tangisan.
Kerabat korban kecelakaan.
Mereka tak kuasa melihat luka pada anggota keluarganya.
Rata-rata penumpang alami luka di kepala dan wajah.
Akibat benturan dengan bodi angkutan kota.
Belasan orang yang terluka ini.
Merupakan korban tabrakan.
Antara bus jurusan Mojokerto Pasuruan.
Dengan angkutan kota di Jalan Raya Ngoro.
Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto.
Akibat kerasnya benturan,
Belasan penumpang alami luka berat.
Sementara sopir angkutan kota.
Langsung tewas di lokasi kejadian.
Akibat terjepit bodi depan angkot.
Tabrakan maut ini terjadi saat bus.
Yang melaju dari arah Mojokerto menuju Pasuruan.
Berusaha menyalip dan menghindari sepeda di depannya.
Diduga tak kuasa mengendalikan setirnya,
Bus kemudian menghantam mobil angkutan desa.
Yang datang dari arah berlawanan.
Bisnya mau nyalip.
Mau nyalip terus? Nabrak.
Oh, berarti Miko ditabrak sama bisnya ya?
Kini sopir bus diamankan ke Mapolsek setempat.
Untuk dimintai keterangan.
Sementara Yuni, korban tabrakan antar sepeda motor.
Di jalur Pantura Kapongan Situbondo ini.
Terus menangis dan mengerang kesakitan di pinggir jalan.
Warga yang ingin menolong dan mengevakuasi.
Dengan sepeda motor pun serba salah.
Dan tak berani bertindak karena saat kakinya.
Hendak diangkat justru membuat.
Tangisan sang gadis semakin kencang.
Takut terjadi hal yang tak diinginkan.
Warga mencoba beberapa kali menghentikan mobil di jalan.
Namun usaha warga gagal karena sejumlah mobil.
Enggan berhenti dan memberikan pertolongan.
Setelah terlantar hampir setengah jam dengan menahan sakit,
Membuat korban akhirnya jatuh pingsan.
Kecelakaan ini sendiri terjadi saat korban.
Melaju dari arah timur dengan kecepatan tinggi.
Tepat di lokasi kejadian, tiba-tiba muncul sepeda motor lain.
Yang berbelok memotong jalur.
Akibatnya tabrakan tak terhindarkan.
Sementara pengendara yang menjadi lawan dalam tabrakan ini.
Hanya alami luka ringan dan langsung melarikan diri.